Busuk 10 hari dong kita.
Turun, jangan pakai jawab.
Makan buaya depan orang kaya.
Ya, makan tahu dilap-lap.
Pasti mau ngecas energi tuh dia tuh marah-marah lagi.
Thanks ya lu udah datang ke sini.
Lu bawa kan jas hujan gue?
Kebuang sama pembantu gue.
Gue udah berusaha cari.
Gue udah cari.
Di.
Tong sampah di.
Tetap gak ketemu.
Gue udah berusaha cari.
Terus menurut lu gue harus kayak gimana?
Lu tuh udah bikin gue kehilangan barang yang paling berharga buat gue.
Gue gak tau, Ma.
Gue gak sengaja.
Ya lo berhak kok marah sama gue kalau.
Gue udah keterlaluan, gue ilangin jas hujan lo.
Tapi gue udah berusaha cari, Man, dan gak ketemu.
Nat, udah Nat. Percuma juga kan gue marah.
Barang itu juga gak akan balik ke gue.
Kalau gue disuruh balikin jas hujan ini.
Karena gue mau nyimpen semua kenangan yang lo kasih sama gue.
Lagian kalau aneh banget ya.
Jas hujan jelek kayak gini aja marahnya sampai segitunya.
Tenang aja kali.
Gue bisa kasih lo 10 kali lebih bagus dan lebih mahal daripada jas hujan ini.
Lo kenapa buang jas hujan itu?
Oh, disuruh sama yang punya?
Emang yang punya jas hujan itu siapa?
Yes, I will.
Yes, I will, Non. Non.
Non, what happened? Hah? Minum dulu ya.
Minum dulu ya.
Nih, Simbok selalu sediain ice water.
Muter kalau malam.
Cinta, anak cantik, cahayu.
Maksud Simbok kalau your boyfriendnya baru indah-indahnya ya nggak apa-apa.
Tapi kalau boyfriend non selingkuh.
Ya jangan diterusin.
Ya pokoknya aku mimpi.
Makanya sebelum tidur harus berdoa.
Dari kecil kan Simbok selalu ngajarin.
Doa sebelum tidur.
Dulu kan gitu.
Iya, aku ingat.
Simbok mau masuk kamar lagi.
Supaya mimpi buruknya tidak to be continue.
Oke, anak cantik.
Aduh, gue mimpi apa sih tadi?
Mimpinya gitu banget ya.
Terus kenapa rasanya kok kayak nyata?
Aduh, gimana ya?
Kalau Wulan sampai tahu jas hujannya dihilangin sama Nadine gimana?
Tau kayak gini gak usah gue pinjemin.
Dia telepon malam-malam kayak gini?
Kok lo belum tidur sih?
Katanya sih kalau kita belum bisa tidur.
Itu tandanya kita lagi terbangun di mimpi seseorang.
Man, besok gue gak sekolah.
Soalnya gue mau nganterin bokap ke rumah sakit.
Dan kalau lo bisa pulang sekolah, datang aja ya.
Ya, gue janji pasti datang.
Oh iya, kalau besok cuacanya hujan.
Jangan lupa ya, pakai jas hujan dari gue.